Di Jalan Kolonel Sugiono, Kota Malang inilah.
Andi membuka kedai kopi di atas sepeda kayunya.
Meski hanya menggunakan sepeda kayu,
Kopi milik Andi disajikan layaknya di restoran atau kafe.
Andi sudah membuka kedai ini sejak setahun terakhir.
Di masa pandemi ini, Andi menerapkan protokol kesehatan.
Cairan antiseptik pun disediakan bagi pembeli.
Yang ingin menikmati kopi di tempat.
Selain itu, ia juga memberikan jarak antar pengunjung.
Dengan peralatan layaknya barista kafe,
Andi dengan lihai meracik kopi.
Menu yang disajikan beragam.
Mulai dari kopi tubruk,
Hingga sajian V60.
Harga yang ditawarkan tak ada yang lebih dari Rp10.000.
Kebanyakan sih kalau di pinggir jalan kan.
Itu Mas, apa kopi yang saset itu.
Kalau ini kan benar-benar kopi yang kayak di kafe-kafe gitu sih.
Ide awal untuk membuat kedai ini untuk mengenalkan kopi Nusantara.
Andi merasa tidak adil jika beragam rasa kopi Nusantara.
Hanya bisa dinikmati dengan harga mahal.
Sehingga ia membuat kedai pinggir jalan dengan harga murah.
Pertamanya kan saya kepinnya pakai rombong gitu ya Mas ya.
Tapi kan berhubung rombongnya itu modalnya mahal.
Nah, kebetulan di rumah ada sepeda.
Pakai sepeda kan asik mungkin ya.
Di samping itu juga kan keadaan, Pak ya.
Terus apa juga?
Kalau pakai sepeda kan nggak kelihatan mewah.
Jadi semua kalangan bisa menikmati kopi sing ya ala-ala kafe gitu lah, Mas.
Kedai milik Andi ini hanya buka mulai pukul 8 pagi hingga pukul 12 siang.
Para pembeli di kedai ini beragam, mulai anak muda hingga orang tua.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.